Setelah gagal menemukan bunker tempat penyimpanan uang Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Tim Jatanras Polda Jawa Timur mulai mengalihkan perburuan harta karun Dimas Kanjeng ke berbagai daerah.
Diduga kuat uang triliunan rupiah milik Dimas Kanjeng telah dipindahkan pengikutnya sebelum penggerebekan berlangsung.
Upaya polisi membongkar kasus penipuan penggandaan uang berkedok agama yang dilakukan Dimas Kanjeng Taat Pribadi terus dilakukan.
Setelah menggelar rekonstruksi pembunuhan, polisi kini mulai fokus memburu harta karun Dimas Kanjeng yang ada di sejumlah daerah.
Hal ini dilakukan karena polisi gagal menemukan bunker harta karun milik Taat Pribadi.
Ada dugaan uang yang jumlahnya mencapai lebih dari 1 triliun ini telah dibawa oleh salah seorang pengikut Taat Pribadi bernama Dodi Wahyudi asal Pasuruan.
uang ini masih ada di sana
Dengan adanya aliran dana tersebut, polisi kini tengah meminta keterangan Dodi, orang kepercayaan Taat Pribadi yang telah dipanggil penyidik Polda Jawa Timur.
Sementara Dofir kini masih dalam pencarian petugas.
Sesuai berkas acara pemeriksaan atau BAP, Taat Pribadi mengaku sedikitnya mengumpulkan uang 2 triliun rupiah hasil dari mahar ribuan para pengikutnya.
Ya kan katanya Taat bilang uangnya itu kan dikasih ke Dodi itu.
Kang Dodinya tuh udah datang, kita panggil kok.
Oke, berapa dan yang dibawa katanya?
Itu nanti hasilnya baru gua kasih tahu deh.
Sementara itu kuasa hukum Taat Pribadi dalam waktu dekat akan mengajukan penangguhan penahanan.
Permohonan dilakukan karena saat ini Taat masih dibutuhkan oleh pengikutnya.
Sebagai jaminan, keluarga serta ketua Yayasan Padepokan Marwah Daud.
Ibrahim akan pasang badan.
Kemarin. Alasan permohonan penangguhan apa?
Ya, karena memang dibutuhkan tadi.
Kemarin kan proses pemeriksaan itu kan sudah selesai untuk pembunuhan kan. Pembunuhannya sudah selesai.
Selesai. Nah, itu.
Ini akan mengajukan permohonan penangguhan.

Tranquille.
Meski ada jaminan dari keluarga dan ketua yayasan.
Namun polisi belum bisa memastikan apakah permohonan penangguhan penahanan akan dikabulkan atau tidak.